Ke mana si Mamat?
Banyak anak perawan malah ngumpet.
Tahu tuh anak.
Asal banyak anak perawan aja.
Bawaannya takut melulu.
Lagi nyangkok tanaman.
Gua kaget loh.
Abang bengong aja.
Ya, kan abang sendirian.
Apa-apa udah punya.
Kembang abang punya.
Aye tahu yang abang belum punya.
Lu sendiri belum punya cewek.
Pantasnya kan bos dulu.
Yang punya cewek.
Wah, baru anak buah.
Perlu, Bang.
Kambing aja punya bini.
Lu mau samain gua sama kambing ya?
Abang kesinggung aja sih.
Si Beken.
Kalau nggak kawin teriak-teriakan.
Jadi gua lu suruh teriak ya?
Telo kok disetek karo mawar.
Iki luwih edan meneh ini.
Cemara kok dibungkus.
Permen karet sama palem.
Apa sih lo? Kayak orang kebakaran jenggot aja.
Iki lho, Bang.
Siapa nih, Bang? Kerjaan abang.
Ngomong seenaknya aja lo.
Emang gua kurang kerjaan?
Ini sih nggak salah.
Kerjaan si Sidik nih.
Oh ya salah ya, selalu ya mestinya. Salah loh.
Yang penting senang.
Aduh, aduh, aduh. Kenapa lah? Aduh, aduh, aduh, kenapa? Aduh.
Tangannya dipotong.
Aduh, bukan. Terus apa ya dong kepotong?
Ngaget-ngagetin aja.
Kepo dikit dong biar rame.
Enak nggak, Meh?
Apaan sih, Neng?
Nggak ada pedes-pedesnya.
Aduh, kenapa sih satu aja?
Perut gue lagi nggak oke nih, nggak.
Perut lu tuh kapan oke-nya sih?
Ah, nggak oke, nggak asik, nggak asik.
Eh, lu tau nggak? Jangankan asinan ya.
Kemasukan air dingin aja nih, perut dia udah jadi gini nih.
Kacau tau nggak?
Dimanjain sih lo.
Perut cuma satu.
Kalau nggak dimanjain, sian kan?
Udah kayak gudang tahu.
Ada lagi nggak yang mau dikupas?
Saya mau nyuci sama dia nggak boleh.
Eh, kalau gitu Mas bisa ngupas mangga juga dong.
Jangan di sini lu. No.
Di sini aja ya nggak apa-apa toh, Cos.
Mosok ngupas aja.
Mesti di belakang.
Ah, udah deh.
Ngupasnya di belakang aja.
Sini sempit. Ribet bener.
Sekalian kupasin bengkoangnya.
Aduh, udah di sana cepetan ah.
Mana kedondongnya?
Piaraan lu antik-antik amat sih, mah.
Emang kebiasaan tuh pada kayak gitu tuh. Mas. Aduh, apa?
Dari tadi nggak kelihatan.
Enak aja, bukan gue.
Idih, kok jadi gue sih?
Udah, ngaku deh, ngaku.
Bukan malu-malu kucing.
Jahat ya dia ya.
Lagian jangan deh.
Abang gue kan udah kayak pulau.
Maksud lu pulau apaan? Pulau Bangka, alias Tua Bangka.
Helmi ya dia ya.
Eh, kebetulan lagi.
Bagusnya rada tua.
Coba yang muda-muda.
Yang ada berantem mulu.
Ay.
Ke mana sih?
Amat.
Banyak anak perawan malah ngumpat.
Au.
Itu anak.
Asal banyak anak perawan aja.
Bawaannya takut melulu.
Ke mana dia?
Lagi nyangkok tanaman.
Kumpul sama teman-teman si Halime.
Nih, daripada nyangkok tandeman.
Siapa tahu ada jodohnya.
Kalau bukan jodohnya.
Biar dicangkok sama apa juga.
Gak bakal jadi satu.
gak bakal jadi satu
gak bakal jadi satu
gak bakal jadi satu
gak bakal jadi satu
gak bakal jadi satu
gak bakal jadi satu
gak bakal jadi satu
gak bakal jadi satu
Mat, lu lagi.
Ngapain lu? Lagi.
Mangkoknya. Udah deh.
Mangkoknya besok aja.
Mendingan lu.
Sekarang ikuti.
Ajakan ame.
Teman-temannya Halime.
Tuh. Ah, tanggung.
Lagi.
Punan. Ya Allah.
Lu mah kapan sih mau
Nyenengin hati orang tua.
Ya, Cos. Aku juga udah nggak tahan kok. Awas, pedesan. Pedes banget. Perut lu.
Pada ngerujak ya. Iya, biasanya anak muda.
Lu pada ngapain?
Ngebantuin. Nah, Saya juga ikut ini, Bu, moncos.
Abang lu ajakin kemari kenapa? Emang abang di mana sih, Nyak? No, lagi nongkrong di pojokan.
Bentar ya. Lu mau ke mana, Mah? Mau ke depan.
Ke abang gue bentar. Gue ikut. Gue juga ikut dong. Iya, iya. Kok gue ditinggal sih? Lu sini aja deh, jangan sampai dilalerin. Yuk.
Jangan lama-lama ya.
Abang, aduh, di sini melulu ikut rujak.
Makan aja yuk. Ini abang lu. Udah bang, ayo ikutan deh.
Jangan, abang lagi.
Jangan malu-malu gimana abang? Biasanya nggak gitu. Dah, rasain lu. Udah bang, daripada di sini mendingan pisah.
Taruh deh. Kita gerujakan yuk rame-rame. Iya, ntar abang cuci tangan dulu deh. Udah yang nyuciin biar Ici aja deh.
Nggak usah, abang juga bisa nyuci sendiri. Monica juga bisa kok nyuci tangan Bang Mamat ya. Nggak usah deh, biarin abang cuci sendiri. Sana.
Udah duluan jalan ya. Tapi bener ya Bang ya, jangan lama-lama ya. Iya. Bang, tungguin loh. Tunggu loh, Bang. Iya.
Halimah nih bikin gua malu aja dah.